Papa menutupi dari aku kalau mau ketemu sama Angga.
Papa benar-benar gak percaya sama apa yang aku bilang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa mau ketemu sama Angga.
Rupanya papa masih gak percaya sama aku.
Jangan-jangan papa curiga.
Ini ada hubungannya sama Elsa.
Nomor siapa ya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Om Surya. Iya.
Jadi ada apa, Om, gimana?
Soal teman kamu yang hacker ini.
Al udah cerita semuanya sama Om.
Kalau bisa Om perlu ketemu sama kamu.
Kebetulan hari ini saya ada di bengkel.
Oke, kalau gitu Om ke bengkel kamu aja ya.
Nama bengkel saya EP Auto Work.
Di Jalan Maluku Barat.
Oke, nanti Om ke sana ya.
Terima kasih, Angga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau papa bicara sama Angga.
Dan ikut menyelidiki kasus Roy.
Akan makin cepat.
Kebohongan Elsa terbongkar.
Pasti terseret dalam masalah ini.
Aku mau pergi sebentar.
Habis itu langsung ke Coffee City ya.
Papa menutupi dari aku.
Kalau mau ketemu sama Angga.
Papa bener-bener gak percaya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku harus kasih tahu Elsa.
Nomor siapa ya?
Nggak dikenal apa jangan-jangan Ricky?
Mama ganti nomor.
Al dan Angga pakai bantuan hacker.
Jadi mereka udah tahu.
Tadi Al datang ke sini.
Dan dia ceritain semuanya.
Papa.
Kalau aku pakai handphone mama waktu itu?
Handphone mama itu kena hack.
Jadi mama ganti dengan nomor yang baru.
Yaudah, yang terpenting sekarang.
Mama jangan pernah bilang sama siapa pun.
Kalau aku yang ngelakuin itu ya.
Terus gimana dengan nasib Mama, Elsa?
Ini papa aja udah gak percaya sama mama.
Bahkan sekarang papa lagi pergi diem diem ketemu sama Angga.
Enggak kok, mama masih aman, Ma.
Jadi mereka nggak punya bukti lebih jauh lagi.
Gak usah panik ya, Ma.
Yang penting sekarang.
Mama jangan pernah bilang siapa pun kalau aku yang ngelakuin itu.
Udah dulu ya, Ma.
Aku takut mama papanya Nino denger.
Kamu benar-benar hanya mikirin diri kamu sendiri.
Mama lakukan apa pun untuk tutupin semua kebohongan kamu.
Tapi kamu gak mikir sedikit pun gimana nasib mama sama sekali.
Kita makan siang dulu yuk.
Aku nggak mau keluar.
Mentang-mentang punya kamar baru, Din.
Gak mau keluar ya.
Gak mau ninggalin kamarnya ya?
Aku suka banget di sini.
Boleh nggak aku makan di kamar mereka?
Harus di meja makan.
Jangan di kamar.
Terus habis itu Reina mau tidur digigit semut.
Makannya di meja makan ya.
Ntar ya, Ndin.
Sendal kamu mana?
Wah, di depan kayaknya ya. Ya.
Mending aku cari masalah aja deh.
Ada masalah makam.
Sekarang ditambah masalah akun Roy lagi.
Harus cegah Aldebaran buat.
Kamu pasti tahu kalau saya dan Andin sedang memindahkan makam Nindi.
Kemarin makam itu kosong.
Tapi tadi pagi tiba-tiba di makam itu ada kerangka.
Kalau Al tahu soal kerangka itu, pasti dia pengen cari tahu siapa yang taruh di sana.
Jangan-jangan dia mau cari Mang Dadang.
Aku gak bisa biarin itu.
Iya Bu, ada apa Bu?
Saya mau kasih tahu.
Kemungkinan akan ada orang yang cari Mang Dadang.
Orang itu tahu kalau Mang Dadang naruh kerangka jenazah itu di makam Nindi.
Terus harus bagaimana, Bu?
Mendingan Mang Dadang kabur dari rumah Mang Dadang secepatnya.
Jadi mama udah ganti nomor yang baru dan nomor yang lama udah mama buang.
Sampai detik ini, sampai hari ini.
Mama gak habis pikir ada orang yang tega ngebunuh Roy, tega misahin Roy dari kita.
Dan mama percaya bukan Andin pelakunya, tapi.

tidak ada yang bisa mencari

Aku.
Andin, apa-apaan sih? Gak lucu ya?
Hafal banget sih Mas sama tangan istrinya.
Ya iyalah, emang tangan siapa lagi? Kiki, Mirna, Uya, kan nggak mungkin.
Lagian tangan kamu kan bantat, jelas saya tahu lah.
Ada fotonya nggak? Aku mau lihat dong.
Saya nggak fotoin tadi. Tapi nanti saya coba minta ke petugas TPU buat fotoinnya.
Atau besok aku ke sana kali ya, Mas. Aku pengen lihat makam Nindi yang baru dan letaknya sekarang ada di mana.
Kamu mau jatuh lagi?
Udah, makanya dengerin saya.
Saya akan nurut.
Juga nurut sama suami.
Tunggu kandungan kamu kuat dulu.
Tunggu kamu sehat.
I get off to the thought of proving everyone.
Wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'm
Be raining now, I keep making sound, go another round. I'm